Kobaran api ini membakar permukiman padat di Jalan Dakota, Kebon Kosong, Kemayoran, Jakarta Pusat, Selasa malam.
Belum diketahui pasti penyebab terjadinya kebakaran.
Namun api yang berkobar hebat membuat sejumlah warga tak kuasa menyelamatkan harta benda mereka.
Kencangnya angin serta kondisi bangunan yang semi permanen membuat api cepat merambat ke sejumlah rumah.
Proses pemadaman oleh 20 unit mobil damkar pun sempat kesulitan.
Lantaran kondisi aliran listrik yang masih menyala, api akhirnya berhasil dipadamkan 1 jam kemudian.
Api dengan cepat membakar rumah warga berlantai 2 di gang sempit permukiman padat di Jalan Sawah Lio, Jembatan 5 Tambora, Jakarta Barat, Selasa sore.
Menurut ketua RW setempat, api pertama kali terlihat oleh warga dari lantai dua rumah hingga akhirnya membesar dan menghapus.
Menghanguskan seluruh bagian di lantai 2.
Petugas damkar sektor Tambora yang tiba di lokasi berupaya melokalisir api agar tidak terjadi perambatan ke bangunan lain.
Diduga api berasal dari korsleting listrik dari salah satu ruangan di lantai 2 rumah.
Api baru berhasil dipadamkan 1 jam kemudian setelah 10 unit mobil pemadam dikerahkan.
Kebakaran juga melanda sebuah rumah yang dijadikan tempat usaha laundry pakaian.
Di Jalan Kebon Pala 3, Tanah Abang, Jakarta Pusat, Selasa sore.
Kencangnya tiupan angin serta banyaknya bahan yang mudah terbakar.
Membuat api dengan cepat melahap habis tempat usaha laundry itu.
Api yang membesar juga sempat menyambar ke satu bangunan lainnya.
Yang dijadikan beberapa petak kamar kontrakan.
Api diduga berasal dari ledakan tabung gas di tempat usaha laundry.
Api pun baru bisa dipadamkan setengah jam kemudian.
Dengan bantuan 8 unit mobil damkar.